Forum Diskusi Ekonomi Bisnis kembali digelar pada Grab Business Forum 2023.
Acara ini membahas strategi pelaku bisnis Indonesia.
Dalam menghadapi ketidakpastian pasar secara digital.
Jajaran direksi perusahaan teknologi Grab.
Serta para pelaku bisnis perusahaan swasta dan BUMN Indonesia.
Hadir dalam acara tahunan Grab Business Forum 2022.
Gelaran ini mengambil topik utama Digital Forward.
Dalam diskusi ini dibahas perekonomian global.
Masih dibayangi berbagai ketidakpastian.
Meski sudah berangsur pulih dari pandemi COVID-19.
Mulai dari tingginya inflasi dan persisten,
Pertumbuhan ekonomi yang melambat.
Kenaikan suku bunga dan pengetatan likuiditas.
Sehingga perusahaan perlu berevolusi.
Meningkatkan teknologi baik dari pelayanan maupun pemasaran.
Kami menerapkan teknologi itu sehingga dia efisiensinya.
Dari mulai Februari 2022 sampai bulan Juli.
2022 ada 12 juta menit yang bisa di-saving.
Dengan hanya implementasi teknologi seperti itu.
Fakta ini tentunya memberi keyakinan kepada bisnis.
Bahwa ini saatnya teman-teman bisnis.
Terus melaksanakan transformasi digital dan beradaptasi.
Business hadir sebagai platform layanan terintegrasi.
Untuk digitalisasi dan solusi bisnis.
Guna mendorong efisiensi biaya.
Dan mendapatkan laporan komprehensif secara real time.
Melalui ajang Grab Business Forum tahun ini,
Perusahaan Indonesia diharapkan memperoleh wawasan baru.
Tentang peran digitalisasi.
Sebagai kunci dalam meningkatkan kemampuan beradaptasi.
Dan membangun ketangguhan bisnis.
Di tengah ketidakpastian ekonomi global.